Hi, welcome to Showbiz Corner with me, Reza Helmi.
Tahun ini dunia perfilman Indonesia mulai bangkit.
Ditandai dengan banyaknya film baru yang tayang di bioskop.
Termasuk juga dengan adanya pelonggaran untuk nonton langsung di bioskop.
Tahun ini pula banyak film Indonesia yang mengadaptasi atau membuat remake dari film Korea.
Misalnya sebelumnya ada My Sassy Girl dan berikutnya film yang menguras air mata.
Terdakwa Muhammad Rozak telah melakukan tindakan memasuki pekarangan rumah tanpa izin.
Terdakwa juga melakukan pembunuhan dengan keji.
Oke, tadi kita sudah lihat ya bagaimana trailernya.
Kalau saya bisa bahas sedikit mengenai film Miracle in Cell No.
Seven ini merupakan drama keluarga yang bisa dibilang nih sebagai film yang mengandung
Bawang gitu kalau kata netizen.
Jadi kalau kita nonton bisa sampai nangis, saya juga terharu banget ngomongin film ini.
Dan juga kali ini CNN Indonesia Connected ini mendapatkan kesempatan begitu ya.
Untuk berbincang bersama dengan sutradara dan juga eksekutif produser yang datang jauh-jauh dari Korea.
Yaitu Mr. Lee Hwan Kyung sebagai sutradara.
Dan juga Mr. Kim Min Ki selaku eksekutif produser dari Miracle in Cell Number.
Hadir juga bersama kami ada Mas
Hanung Bramantyo sebagai sutradara dari film Miracle in Cell Number 7 versi Indonesia.
Halo, terima kasih sudah bergabung sama kami di CNN Indonesia Connected.
Pertama, saya mau ke Mr. Lee dan juga Mr. Kim begitu ya.
Jadi kalau kita bilang film ini kan benar-benar sukses membuat siapa pun yang nonton terharu begitu dengan nangis.
Karena ceritanya memang membuat kita terhayut dalam dramanya begitu ya.
Bagaimana proses kreatifnya dulu?
딸 아이와 아빠의 좀 가슴
싶은 이야기가 뭐가 있을까 고민을 하다가 우연찮게 형사.
다큐멘터리를 보게 됐어요. 거기에서 약간의 범죄를 저지른 아빠가 딸 7살짜리.
딸아이를 남겨놓고 교도소로 들어가는 장면을 보는데 저는 그 뒤에 이 딸아이는 아빠.
보고 싶고 아빠 역시도 딸아이를 보고 싶을 텐데 이 둘은 과연 그 뒤에 어떻게
시나리오를 쓰기 시작한 거죠. Oke, saya ke Mas.
Dalam membuat film ini, sepertinya kita juga sudah tahu bahwa 2013 lalu booming dan versi dari beberapa
Negara juga sudah ada begitu. Apa yang menjadi tantangannya? Ya, sebenarnya.
Mungkin ini film.
Mengadaptasi, meremake dari film gitu kan. Jadi sudah bukan dari teks lagi, mediumnya udah dari.
Bukan dari medium yang berbeda, dari teks ke visual, tapi dari film ke film nih sekarang gitu.
Kan. Ini bebannya jadi besar, tantangannya jadi besar karena kalau dari teks ke film kan orang.
Bisa berdebat di situ kan antara oh, bagusan novelnya atau bagusan filmnya itu kan, itu bisa berdebat.
Gitu kan gitu. Tapi kalau film, ya kan, film ke film kan susah untuk diperdebatkan. Nah, novel sama film itu
Kan nggak bisa diperdebatkan, maksudnya nggak bisa dibanding-bandingkan. Tapi kalau film dari
Korea udah bagus begitu, terus kemudian saya mau meremake, membuat filmnya lagi yang sama gitu kan. Kalau saya
Tidak mengungguli bagusnya, yang mana itu susah banget kan gitu kan, nggak bisa mengungguli bagusnya.
Kan akan menjadi konyol gitu loh. Itu beban banget buat saya gitu. Kalau bicarakan
Mengenai endingnya begitu ya. Semua kan.
Pasti bertanya-tanya kenapa endingnya tidak happy, sedangkan kebanyakan film dari Korea.
Biasanya happy ending, romantis dan sebagainya. Kenapa memilih ending seperti itu?
아버지와 본인의 아빠와 이별하는 장면은 굉장히 슬픈 일이고.
또 그렇게 이별돼서 아빠를 그리워하는 느낌은 좀 슬프긴 하지만.
오히려 크게 다가오기 때문에 굉장히 따뜻하고 희망적인 얘기라고 저는 또 생각하고 있습니다.
Dari trailernya aja udah kelihatan bagaimana hubungannya.
Kalau saya ke Mas Andung lagi, sebenarnya kan jualannya di sini adalah
Chemistry antara ayah dan anak.
Bagaimana menentukan karakter ini di versi Indonesia.
Terus mendapatkan Grace dan juga Vino.
Supaya mereka bisa mendapatkan chemistry yang dapat begitu antara ayah dan anaknya.
Sebenarnya saya sudah mengenal Vino.
Sudah lama, bahkan bisa dibilang Vino pertama kali berkarir gitu kan.
Sebetulnya barengan sama saya di catatan akhir sekolah gitu.
Terus saya mengenal juga Grace.
Jadi ketemu saya sama Grace ya di film ini.
Tapi sudah ada di film sebelumnya.
Jadi saya paham ini.
Kalau ketika ada peran seorang bapak dengan anak ini siapa ya enaknya gitu kan.
Dan ketika Ibu Erika menyebut sebagai produser menyebut Vino gitu kan.
Saya udah langsung kebayang langsung ini harusnya dengan Grace ini, ya.
Vino itu juga seorang bapak gitu kan.
Dan Grace itu adalah orang yang cukup apa ya, cukup humble.
Dia nggak takut dengan siapa pun.
Gitu kan. Jadi nggak sungkan lah istilahnya deh.
Karena makanya ketika ditemukan udah langsung klop aja.
Untuk Mr. Kim sama Mr. Lee.
Kalian sebenarnya terlibat juga gak sih dengan versi Indonesia ini?
저나 감독님하고는 이 리메이크 작업에 직접
참여하지는 않았습니다. 응원은 엄청 했었죠. 응원.
Mas Hanung, kalau kita lihat dari trailernya.
Ini kan ada beberapa scene iconic gitu ya.
Seperti keliling penjara dengan bawa handphone dan sebagainya gitu ya. Ada.
Ada seberapa banyak scene ikonik dari film originalnya?
Akan dibawa di versi Indonesia nanti.
Jadi sebetulnya secara film itu sudah sangat ikonik.
Karena ide dari, buat saya ide dari film ini.
Dari Mr. Kim dan Mr. Lee ya.
Itu tuh sudah sangat unik.
Seorang bapak yang mengalami mentality retarded.
Dituduh, difitnah, melakukan pelecehan seksual dan pembunuhan.
Dan kemudian si anak ini, anak kandungnya ini.
Itu kepingin ikut di dalamnya.
Itu kalau udah diceritain begitu aja.
Itu sudah unik gitu kan.
Kok bisa seorang yang memiliki keterbelakangan mental?
Melakukan pembunuhan dan juga melakukan pelecehan seksual gitu kan.
Dan dia adalah seorang ayah dari anak gitu kan.
Itu kan satu hal yang kontradiktif gitu kan.
Dan sangat sinis sekali sebetulnya.
Beliau ini gitu kan, apa nama Mr. Lee dan Mr. Kim itu.
Kepingin apa namanya melakukan kritik sosial gitu loh.
Yang dihadirkan adalah seorang yang punya kebutuhan khusus gitu kan.
Jadi orang yang punya kebutuhan khusus tapi difitnah itu kan sedih banget kan itu.
Ya, tapi ternyata di balik itu semua tuh.
Beliau kepengen.
Pengen melakukan kritik sosial terhadap situasi hukum.
Hukum di Korea, hukum di negara di mana film ini lahir.
Dan sangat relate ternyata dengan di sini gitu kan.
Jadi ini bukan hanya film buat anak sama bapak.
Tapi di balik itu semuanya itu sebenarnya ini ngomongin tentang justice.
Tentang kecintaan kita, harapan kita.
Tentang hukum di Indonesia agar bisa lebih baik daripada yang sekarang.
Emang dari trailernya aja udah kelihatan menarik banget gitu ya.
Kalau untuk Mr. Kim dan juga Mr. Lee,
Setelah melihat trailernya, reaksinya seperti apa sih?
트레일러 처음 봤었을
때의 느낌은
보자마자 사실은 가슴이 뛰면서 눈.
쏟아졌어요. Thank you, thank you. 이게 다 감독님께서 새롭게

때문에 나올 수 있는 거라고 생각이 돼요.
jadi saya pikir ini bisa dikeluarkan
pada saat ini
Banyak berbagai versi begitu ya dibuat, total ada 7.
Ada rencanakah untuk membuat misalnya prequel, sequel,
Atau justru dilebarkan menjadi series mungkin?
Kalau ada kesempatan mau dibuat katanya. Ya udah kita tunggu aja.
Tapi yang terdekat kita tunggu untuk tayang tanggal 8 nanti ya.
Terima kasih Mas Hanung, Mr. Kim, Mr. Lee sudah bergabung sama kami.
Dan berikutnya kita masih akan berbincang dengan Vino G. Bastian dan juga Grace.
Mengenai bagaimana pengembangan karakter mereka di film ini.
Apakah benar kamu yang membunuh Melati Wibisono?
Dodo nggak jahat.
Ооба. Kamu harus berkorban.
Termasuk nyawa.
Nah, kalau tadi kita udah ngobrol dengan produser dan juga sutradaranya.
Kali ini kita mau ngobrol langsung dengan para pemainnya nih.
Yang kalau dilihat dari trailernya.
Chemistry-nya dapat banget.
Di sini sudah ada bersama kami ada Mas Vino G. Bastian.
Dan juga ada Graciela Abigail atau Grace.
Hai, terima kasih sudah bergabung sama kami di CNN Indonesia Connected.
Saya ke Mas Vino dulu.
Mas Vino, ini yang menjadi tantangan dalam memerankan karakter ini apa sih?
Sebenarnya memerankan sebuah film adaptasi itu lumayan beban sih.
Karena pasti akan dibanding-bandingkan dengan versi originalnya gitu.
Tapi gimana pun juga, saya rasa semua aktor kalau ditawarin untuk film.
Miracle in Cell Number 7 kayaknya agak susah ya nolaknya ya.
Karena pasti challenge-nya tuh besar.
Terus apa namanya, kesempatan ini tuh nggak mungkin datang dua kali gitu.
Akhirnya ketika saya ditawarin, ya udah.
Untungnya kita timnya juga cukup solid dengan pemain-pemain yang lain juga.
Udah nonton filmnya semua.
Jadi kita saling mensupport gitu.
Dan kebetulan karakter saya kan berkebutuhan khusus.
Jadinya saya cukup melakukan apa namanya, melakukan riset beberapa kali.
Terus ya udah nanti kita bisa tonton filmnya.
Mudah-mudahan tidak mengecewakan.
Kalau dari trailernya emang dilihat seru banget begitu ya.
Nah, membangun karakternya seberapa lama begitu?
Proses reading dan segala macam waktu itu.
Saya kira-kira 2 bulan sih.
Jadi sebulan tuh saya riset, saya ngumpulin data tentang.
Apa namanya, disabilitas apa sih yang cocok dengan skrip ini.
Saya ketemu dengan psikolog, saya apa namanya.
Bahkan psikolognya nggak cuma satu, saya ketemu sampai tiga.
Karena untuk make sure, untuk memastikan bahwa.
Bahwa intelektual disabilitas adalah yang paling tepat untuk karakter Dodo.
Nah, kalau kita ngomongin film ini kan memang karakter dari ayah dan anaknya cukup dekat begitu.
Gimana sih cara membangun chemistry-nya dengan Grace waktu itu?
Dia membangun chemistry antara anak dan bapak di sini memang cukup dekat.
Tapi berbeda dengan orang normal.
Jadi tetap ada gap di antaranya karena secara fisik memang Dodo adalah bapaknya gitu.
Tapi kalau secara intelektual, Dodo itu di bawah anaknya.
Karena mungkin secara intelektual dia baru umur 5 tahun gitu.
Sementara anaknya sudah umur 7 tahun.
Nah, otomatis kerjasama itu tuh yang harus diingetin terus sama Mas Anung.
Oh, kalau ini jangan sampai justru kamu yang nge-lead ya, ini harus Kartika yang nge-lead nih gitu.
Itu terus yang dilatih selama kurang lebih sebulan.
Oke, kalau Grace gimana membangun karakter dengan Mas Vino?
Reading, reading, latihan.
Ya, terus kita suka main Candy Crush.
Kita main game gitu, main game yang secara nggak langsung tuh bisa ngebangun chemistry gitu.
Terus apa namanya?

Pokoknya selama di lokasi itu kita berdua terus.
Per dua terus, jadi begitu ada part kehilangan ya bisa berasa gitu.
Oke, kalau untuk Grace sendiri tantangannya apa dalam memerankan karakter itu?
Itu juga masih film kedua aku.
Jadi aku masih baru-baru banget.
Jadi ya untuk ngerasa capek juga gampang.
Cepet capek.
Karena biasanya syutingnya cuma pendek.
Ini harus satu bulan gitu sebagai peran utama lagi.
Jadi memang ya kita aja capek yang dewasa.
Pasti anak-anak juga pasti ngerasain ya, Grace. Iya.
Kesulitannya apa? Apa harus menangis atau apa tantangannya?
Adegan nangis, awalnya aku memang anggap itu susah.
Tapi karena dilatih sama Babe Agus Kencrot ya, jadinya bisa gitu.
Berarti kan hubungan juga deket nih selama beberapa bulan terakhir ketika filmnya sudah selesai dan harus berpisah.
Gimana sih waktu itu, Grace?
Sebenarnya aku kayak ngerasa kayak nggak seru gitu.
Soalnya syuting Miracle kan lumayan lama, jadinya ya kebawa gitu serunya.
Sama om-om yang.
Jadi pas sudah selesai, wah keseruannya hilang gitu.
Kalau Mas Vino gimana?
Iya, apa namanya, syuting kan kalau buat saya jadi kayak seperti liburan gitu ya.
Maksudnya bisa nyelam ke karakter yang macem-macem gitu.
Nah, apalagi di film Miracle ini tuh treatmentnya beda, karakternya beda, unik.
Dan begitu selesai selesai apa namanya syuting untuk film ini kadang-kadang treatmentnya kebawa gitu.
Kadang misalnya ada gestur yang harusnya itu cuma buat di film, malah kebawa ke sehari-hari gitu.
Jadi kadang-kadang si istri saya suka ngingetin, "Oh, ini kamu masih kebawa nih sama Dodo nih."
Kadang masih sekali dua kali kayak gitu, lama-lama ya hilang.
Jadi dua-duanya ngikut ke rumah gitu.
Ikut secara fisik ya, secara gestur gitu.
Oke, ini kan chemistry-nya luar biasa.
Kita akan tunggu nanti tanggal 8 September, kita mungkin bisa ingetin pemirsa kita di rumah nih.
Oke, jadi kalian jangan lupa nonton Miracle in Cell Number 7.
Tayangnya tanggal 8 September tahun ini.
Yeay, 8 September 2022 hanya di bioskop kesayangan Anda.
Oke, baik. Terima kasih Mas Vino, terima kasih Grace sudah bergabung sama kami di CNN Indonesia Connected.
Dan demikian Showbiz Corner minggu ini. Sampai jumpa di Showbiz Corner minggu depan. Bye.